Motif pembunuhan satu keluarga yang terdiri dari ayah berinisial AB 58 tahun,
Ibu HR 54 tahun dan anak sulung mereka, Deka 25 tahun.
Di sebuah rumah di Kecamatan Mertoyudan, Magelang, Jawa Tengah pada Senin lalu.
Masih menyisakan tanda tanya.
Dari hasil penyelidikan sementara oleh Satuan Reskrim Polresta Magelang,
Motif pembunuhan satu keluarga ini berlatar belakang sakit hati.
Tersangka yang tak lain adalah anak kedua dari keluarga ini.
Mengaku dibebani biaya hidup keluarga usai ayahnya pensiun.
Namun motif pembunuhan itu dibantah oleh paman tersangka.
Yang juga kakak kandung dari ibu tersangka.
Ditemui di rumah duka pada Rabu siang,
Paman tersangka Sukoco mengaku pengakuan ponakannya itu.
Sukoco mengaku justru yang membebani perekonomian keluarga.
Adalah tersangka karena tidak bekerja.
Ya mungkin di luar sana dia itu ada beban pinjaman dan sebagainya.
Kita tidak tahu.
Mungkin ada arah ke sana untuk bisa menguasai dua mobil dan sebagainya.
Itu sebagai tulang punggung itu sangat amat sangat bohong sekali.
Itu nggak betul.
Dia tidak bekerja kok.
Abu dari mana?
Dari hasil penyelidikan Laboratorium Forensik Polda Jawa Tengah,
Kepala Bidang Kedokteran dan Kesehatan Bidokes Polda Jawa Tengah.
Kombes Pol Sumi Hastri telah memastikan.
Ketiga korban itu meninggal akibat mengkonsumsi racun sianida.
Yang dicampur ke dalam minuman yang diberikan oleh tersangka.
Dan dari hasil laboratorium yang kami ambil di darah, urin, dan lambung korban.
Tiga-tiganya diperiksa di Laboratorium Forensik Polda Jawa Tengah.
Itu positif sianida.
Memang cepat ya kalau sianida dan dosisnya besar, katanya satu.
Minum tuh satu gelas, dia memasukkan 2 sendok serbuk sianida.
Sebelumnya, tewasnya ketiga korban itu diketahui oleh asisten rumah tangga.
Setelah menerima telepon dari tersangka pada Senin pagi.
Tersangka mengatakan menemukan mayat ketiga anggota keluarganya.
Di dalam kamar mandi.
Dari rumah korban, polisi menyita secangkir teh.
Sisa minuman korban dan sendok yang dipakai mengaduk teh.
Jenazah ketiga korban telah dimakamkan pada Senin malam.
Di tempat pemakaman umum Dusun Prajenan, Kecamatan Mertoyudan.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Kini tersangka mendekam di sel tahanan Mapolresta Magelang.
Dan dijerat dengan pasal pembunuhan berencana.
Dengan ancaman hukuman seumur hidup atau mati.
Hingga kini polisi masih terus mendalami terkait motif pembunuhan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.